Putri Candrawati menjadi sosok penting dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Karena diduga Putrilah yang menjadi penyebab Ferdy Sambo merancang pembunuhan pada ajudannya itu.
Dalam rekonstruksi kasus kematian Brigadir Yosua, Putri Candrawathi mengenakan pakaian putih-putih.
Berbeda dengan empat tersangka lain termasuk suaminya Ferdy Sambo yang mengenakan baju tahanan berwarna oranye.
Kadiv Humas Polri Irjen Polisi Dedi Prasetyo menyatakan Putri Candrawathi tidak mengenakan baju tahanan.
Karena tersangka yang terlibat pembunuhan ajudan suaminya itu belum ditahan.
Polisi tidak menahan Putri Candrawathi karena alasan istri bekas Kadiv Propam itu sedang sakit.
Memang sejak kasus pembunuhan.
Brigadir Yosua terkuak, raut muka Putri Candrawathi selalu terlihat murung.
Bahkan ketika belum ditetapkan sebagai tersangka, Putri sudah terlihat sangat tertekan.
Ia menangis ketika gagal membesuk suaminya yang ketika itu ditahan di Mako Brimob Depok pada 7 Agustus lalu.
Mencintai suami saya. Saya mohon doa biar kami berkeluarga tetap menjalani.
Banget.
Dan saya ikhlas memaafkan segala perbuatan yang kami dan keluarga alami.
Sosok Putri Candrawathi menjadi penting dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Ia diduga kuat sebagai penyebab utama.
Suaminya, Ferdy Sambo, merencanakan pembunuhan.
Ia diduga kuat sebagai penyebab utama.
Suaminya, Ferdy Sambo, merencanakan pembunuhan.
Bahkan Putri diduga juga melihat sendiri pembunuhan ajudan suaminya.
Karena saat itu Putri sedang bersama Yosua di dalam kamar di rumah dinas di Duren 3.
Namun entah mengapa Ferdy Sambo tetap berusaha melindungi

Yang menyatakan dirinya direcehkan oleh Brigadir Yosua.
Yang berujung dengan tewasnya Brigadir Yosua setelah ditembak Bharada Eliezer.
dalam baku tembak di rumah dinas.
Laporan ini selanjutnya diketahui sebagai rancangan Ferdy Sambo.
Pada 12
Agustus, Bareskrim Mabes Polri memutuskan untuk menyetop penyidikan laporan pelecehan seksual.
Dan percobaan pembunuhan dengan Brigadir Yosua sebagai terlapor.
Karena polisi tidak melihat adanya unsur peristiwa maupun tindak pidana dalam kedua laporan itu.
Selanjutnya pada 15 Agustus, Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban LPSK.
Juga menolak permohonan melindungi Putri Candrawathi karena merasa banyak kejanggalan.
Dan Putri juga dinilai tidak kooperatif dalam proses asesmen.
Akhirnya, Putri Candrawathi ditetapkan sebagai tersangka pada 19 Agustus.
Dan hari Rabu ini, Putri akan kembali menjalani pemeriksaan yang kedua.
Tim Liputan CNN Indonesia.